Dalam 5 tahun terakhir, Bursa Efek Indonesia dinilai berhasil mendorong perkembangan pasar modal syariah di Indonesia.
Hal ini terbukti dari pencapaian Indeks Saham Syariah Indonesia atau ISSI.
Yang tertinggi dibanding indeks saham syariah lainnya.
Peningkatan ini merupakan yang tertinggi bila dibandingkan dengan indeks saham syariah global lainnya.
Kepala Pengembangan Pasar Modal Syariah Bursa Efek Indonesia Irwan Abdallah.
Tidak hanya itu, jumlah investor syariah Indonesia hingga Juli 2016 juga mengalami peningkatan yang signifikan.